Pintunya nggak dikunci. Astagfirullah.
kamu kemana angga
Ada apa? Saya ini pakdenya punya hak.
Tapi kan saya satpamnya di sini, Pak De.
Oh iya benar juga sih.
Karena Pak D dan Satpam ini sama-sama kuat.
Kan saya pembimbingnya di sini, ustadznya.
Enak aja, nggak bisa.
Gini, gimana? Udah gini deh.
Yang keluar sebagai pemenang, dia yang boleh naik.
Oke. Astagfirullahalazim.
Pade, pade, pade, pade, pade, pade, sini.
Kita janjian, janjian. Putih, putih, putih ya.
Jadi begitu ceritanya.
Dodot sama Haikal itu dimarahin sama Abah.
Katanya mereka itu berbohong.
Pergi nonton di tempatnya Lilis.
Dan juga makan makanan selamatan.
Kami nggak bohong, Umi.
Ustazah, demi Allah.

Umi sama Ustazah Nurul.
Dodot itu gak bohong.
Kiai dan juga Ustadz.
Tidak punya bukti yang kuat.
Yang menyatakan kalau kalian itu.
Lagian ini kan bukan pertama kali.
Kalau kalian berbuat kesalahan.
Dijadikan pelajaran ya, Nak.
Nanti Ustazah antar ke kamar ya.
Pintunya nggak dikunci.
Ini udah ketangkep haikalnya.
Kamu denger ya.
Kamu udah kabur untuk yang kesekian kalinya.
Ustadz Musa yang bakal kabur. Ayo.
Nanti kalau Haikal kabur baru kita kabur gimana?
Ini gimana? Urusin dulu.
Kita balikin dia ke pesantren yuk. Ayo.
Pegangin Ustaz.
Akhirnya nggak mau kabur lagi.
Sekarang kok mencoba-coba untuk kabur lagi?
Pak De jadi nggak enak sama Ustadz.
Bagaimana kalau malam ini?
Di kamarnya Haikal.
menggunakan formasi empat ratus tiga puluh tiga
Saya menjaga di dalam.
Dengan pengawasan yang
Ustadz Ridwan itu berjaga di luar.
Dengan menggunakan sorot matanya yang tajam.
Nah, sementara Pak D.
Pakde berjaga dan berdiri.
Di atas genteng dengan menggunakan.
Sorotan matanya yang bulat seperti burung hantu.
Pesantren Kunanta sampai dengan pukul 5 pagi.
Bagaimana, Pak De?
Saya udah 4 tahun berhenti jadi toke.
Gimana sih? Ini semua gara-gara.
Kamu tahu nggak?
Lebih baik Haikal jangan dipaksa.
Karena nanti malah Haikal.
Akan semakin tidak suka.
Mendingan gini aja, Haikal.
Kamu kan sempet berjanji sama kami.
Kalau kamu tidak akan pernah kabur lagi.
Jadi tolong kamu tepatin janji kamu ya.
Jadi kami kasih kesempatan.
Sama kamu untuk merenungi kesalahan kamu.
Saya mah olalah.
Ya udah, sekarang udah malam.
Ke mana, Pak De?
Ya sudah, Pak Ustadz, kalau begitu saya balik mi dulu ke pos.
Waalaikumsalam.

Cuci kaki, jangan lupa baca doa.
Makanya jangan suka ngintip.
Masih bagus jatuhnya ke bawah.
Coba kalau jatuhnya ke atas, nempel kayak cicak.
Haikal itu sudah kembali ke kamarnya Ustaz.
Tapi itu dialah.
Dia tuh masih gak mau ngaku salah.
Ini saya jadi Herman sama dia gitu.
Herman itu di atasnya heran.
Jadi udah bingung banget gitu.
Memang kita nggak salah.
Ustazah, Dodot mau dibawa ke mana ya?
Kami mau antar Dodot ke kamarnya, Ustadz.
Kan ustazah itu kan wanita.
Lemah lembut, ya kan?
Kalau jalan dari sini ke kamar nanti kakinya lecet.
Biar saya aja.
Yang gantiin ustazah.
Untuk nganter Dodot ke kamarnya.
Kalau gitu kami pamit, Ustadz.
Kenapa sih aku tuh dituduh?
Suruh Haikal pembuat.
Onar. Padahal kan.
Nggak buat salah. Udah.
Oi udah ngantuk.
Sama, aku juga ngantuk.
Kalian semuanya tidur.
Jangan banyak omong.
Kalau masih berisik juga.
Ustadz akan jaga.
Di depan kamar kalian malam ini.
Ngomong sedikit, Ustadz jaga.
Waktunya tidur.
Awas, awas, awas. Tidur.
Assalamualaikum.